Daihan, ciri-ciri orang ini selalu menunggangi burung Raja Wali.
Kemungkinan orang ini bersembunyi di markas Pangeran Jagurdipa.
Aku tidak yakin dengan isi pengumuman ini.
Aku tidak kenal dia, tapi aku yakin dia orang baik.
Tempat apa ini?
Kenapa bisa ada kilat di cuaca sepanas ini?
Aku harus berlindung.
Tempat apa lagi nih ya Allah?
Aku akan memberikan kamu ajian.
Ajian penyerap sukma.
Kalung ini bisa membuatmu kebal.
Dengan ini kamu bisa memiliki.
Ilmu siapa saja.
Dan menyebutkan tiga kali nama yang dimaksud.
Untuk dipinjam ilmunya.
Terima kasih, kakek.
Untuk bisa menguasai.
Istana Batu Jajar.
Kita harus menangkap.
Kian Santang terlebih dahulu.
Kalau tanpa Kian Santang.
Para pemberontak itu.
Bisa dengan mudah.
Kalau kita bisa membunuh.
Bukan hanya istana Batu Jajar.
Yang kita kuasai.
Berada.

Kita.
Aku akan mengadakan sayembara.
Bagi siapa pun yang berhasil menangkap Kian Santang.
Aku akan menghadiahi.
Separuh kerajaan Batu Jajar.
Jika.
Aku bisa memenangkan sayembara itu.
Akhirnya aku bisa benar-benar menjadi raja.
Kenapa kau terlihat tidak tertarik?
Apakah kau tidak ingin mempunyai kerajaan sendiri?
Aku tidak tertarik dengan imbalan murahan seperti itu.
Aku lebih tertarik pada Rara Santang.
Akan kuhabisi dia.
Dasar bodoh.
Atau aku bunuh kau sekarang juga.
Kalau kita bisa menangkap Kian Santang, Rara Santang pasti mendatangi.
Bukankah itu adalah kesempatan bagus untuk membalaskan dendam?
Perkataanmu ada benarnya.
Tentu saja benar.
Baiklah kalian berdua.
Aku menugaskan kalian untuk mengawal prajuritku.
Membawa rempah-rempah itu kembali ke
Baik. Dicari Kian.
Barang siapa.
Dapat menemukannya hidup atau mati.
Akan diberikan hadiah.
Sebagian dari wilayah Batu Jajar.
Oleh Yang Mulia Odaihan.
Ciri-ciri orang ini.
Selalu menunggangi burung Raja Wali.
Kemungkinan orang ini bersembunyi.
Di markas Pangeran Jagurdipa.
Aku tidak yakin dengan isi pengumuman ini.
Aku tidak kenal dia.
Tapi aku yakin dia orang baik.
Aku pun demikian.
Aku yakin dia adalah pasti orang baik.
Karena dikejar-kejar oleh pasukan Mongol yang lalim itu.
Aku Senopati Ardali.
Aku ingin memberitahu kepadamu.
Kalau kerajaan Batu Jajar sedang ada sayembara.
Akan mendapat hadiah.
Yaitu setengah dari kerajaan Batu Jajar.
Dengan aku memenangkan sayembara.
Aku bisa melebarkan sayap kerajaan Daya Ulon.
Baiklah kalau gitu.
Saya akan ikuti sayembara itu.
Kau ikut denganku.